Sementara itu, terkait kasus laporan penutupan Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta yang diwakili Wakadishub DKI Jakarta Sigit Wijatmoko.
Diperiksa Polda Metro Jaya sebagai saksi.
Dalam pemeriksaan perdana ini, Wakadishub dicecar sekitar 20 pertanyaan terkait latar belakang.
Dasar dan juga proses kebijakan penutupan ruas jalan tersebut.
Polda Metro Jaya melakukan pemeriksaan perdana kasus kebijakan penutupan Jalan Jati Baru Tanah Abang, Jakarta Pusat pada hari Jumat.
Wakadishub DKI Jakarta Sigit Wijatmoko yang diperiksa sebagai saksi.
Didampingi Kasi Manajemen Lalu Lintas Dishub DKI Jakarta Ferdinand Ginting.
Materi pemeriksaan yang berlangsung selama 5 jam ini dimulai dari latar belakang kebijakan Pemprov.
Hingga dasar pelaksanaan rekayasa lalu lintas.
Sigit menegaskan dalam penataan tersebut,
Tidak ada pelanggaran yang dilakukan oleh Pemprov DKI.
Sementara itu, Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya menyatakan,
Pemeriksaan pihak Dishub DKI Jakarta ini dilakukan untuk menggali kewenangan penutupan ruas jalan tersebut.
Jalan itu, ya. Itu jalan statusnya itu milik siapa, provinsi atau negara.
Selain Dishub, penyidik juga memeriksa beberapa saksi ahli termasuk dari Sekolah Tinggi Transportasi.
Rencananya Senin pekan depan akan dilakukan pemeriksaan dari Pemprov DKI Jakarta lagi.